Ya, kami berikan beberapa pertanyaan dari hasil penjelasan saudara tadi.
Yang tertarik pertama saya melihat berdasarkan teori yang saudara lihat atau ketahui pemeriksaan di Swiss itu.
Ya, pemeriksaan yang lengkap melalui CT scan kalau masih baru, mayat masih bisa dilakukan pemeriksaan secara lengkap dan sempurna seperti peristiwa semula.
Peristiwanya saat itu ketika pemeriksaan.
Mayat di Rumah Sakit Abdi Waluyo. Datang itu korban jam 18 WIB.
Menurut dokter petugas waktu itu, tanda-tanda kehidupan sudah tidak ada.
Tapi belum dipastikan meninggal dunia.
Belum dilakukan tes jantung.
Baru setelah 18.30 dipastikan korban meninggal dunia.
Merujuk kepada pendapat saudara tadi, kalau mayat itu setelah meninggal 4 jam.
Harus segera dilakukan pemeriksaan.
Waktu itu kepada dokter jaga.
Kenapa saudara tidak segera melakukan pemeriksaan darah?
Karena itu tugas daripada dokter forensik.
Demikian dia bilang.
Pertanyaannya kepada saudara.
Apa memang demikian?
Dalam posisi atau kondisi korban yang memerlukan sesuatu penanganan serius apalagi.
Setelah keluarga korban mengatakan kepada petugas itu.
Ini disebabkan karena baru minum kopi.
Yang tentunya di situ dokter.
Petugas harus segera mengambil sikap.
Tindakan yang betul-betul.
Ya, untuk membantu korban.
Apakah memang karena ada sesuatu penyebab?
Nah, apakah memang harus forensik?
Yang harus mengambil darah itu.
Bagaimana menurut ahli? Atau bisa mereka sebenarnya?
Pada kasus tadi memang.
Datang itu sudah nggak ada tanda-tanda kehidupan.
Artinya kita biasanya mengatakan itu mati klinis.
Pada mati klinis belum tentu itu sudah permanen.
Sehingga umumnya kita lakukan pertolongan dulu.
Dengan melakukan resusitasi.
Nah, resusitasi itu bisa mengubah yang tadi mati klinis bisa hidup lagi.
Menjadi bukan mati somatis.
Jadi pada kasus ini setelah dilakukan tindakan.
Menit ternyata tidak ada perubahan.
Maka dinyatakan meninggal.
Jadi meninggalnya itu menyatakan meninggalnya 18.
Tapi peninggalnya betul kapan?
Kita nggak ada yang tahu, Pak.
Yang jelas pada waktu hadir pun datang 18 itu sudah.
Nggak ada tanda-tanda kehidupan gitu.
Nah, kemudian kalau kemudian ada kecurigaan bahwa itu suatu keracunan.
Maka secara teoritis kita harus melaporkannya lebih dahulu kepada penyidik.
Jadi penyidik itulah yang kemudian akan mengurus apa yang harus dilakukan itu.
Kalau kita ambil bahan pada waktu itu.
Ada kemungkinan pengambilan bahan itu tidak diakui secara hukum.
Karena prosedurnya tidak berada di bawah itu tadi.
Sehingga ini yang mengakibatkan mengapa para dokter tidak melakukan itu.
Serahkan dulu ini, laporkan dulu penyidik.
Penyidiklah yang kemudian melakukan itu.
Karena pengambilan bahan untuk barang bukti beda dengan bahan untuk pemeriksaan untuk pengobatan.
Nah, pada kasus ini mestinya kita segera dilaporkan ke penyidik dan kemudian itulah.
Tadi yang saya mengatakan bahwa di negara-negara maju umumnya ada peraturan itu, Pak.
Ada kasus-kasus apa yang harus dilaporkan.
Indonesia belum ada itu.
Belum ada, Pak.
Nah, inilah di Indonesia ini terlalu formalistik.
Sehingga kan terjadi ya mengambang.
Kasus ini kesannya itu tidak tanggap daripada dokter tersebut.
Tapi seharusnya bisa kan tanpa teori itu pun tadi.
Ini.
Dokternya itu bisa langsung memeriksa mengambil darah.
Ya, tentu saja bisa sih.
Di situlah akan diketahui secara lengkap sebenarnya apa sesungguhnya yang terjadi.
Nah, tapi menarik juga tadi saudara terkait dengan pertanyaan jaksa penuntut umum.
Saudara kelihatannya agak ragu memberi jawaban yang pasti.
Saya ulangi sekali lagi, ingin kepastian dari saudara ya.
Lebih jelasnya ada tadi penelitian saudara terhadap sisa racun.
Sianida di tubuh korban dikaitkan dengan adanya sifat-sifat sianida.
Seperti yang dialami korban Mirna hingga meninggal.
Dunia hanya hitungan menit setelah minum kopi di Cafe Olivier.
Lalu itu dihubungkan dengan persesuaian kandungan antara minuman kopi bersianida dengan isi yang terdapat di dalam lambung.
Sekitar 0,2 ml.
Dan kemudian dikaitkan dengan gejala-gejala yang saudara teliti di CCTV.
Apakah dapat dipastikan menurut saudara korban itu meninggal dunia karena racun?
Sianida di kopi Mirna.
Dapat dipastikan apa tidak?
Gini, kalau tadi saya disebut ragu.
Jangan lupa tadi pertanyaan-pertanyaannya adalah kompartemental.
Terpotong-potong sehingga itu adalah jawaban pada potongan-potongan itu.
Nah, kalau kita dihadapkan kepada kasus.
maka rangkaian gejala itu hanya bergantung kepada kasus
Rangkaian gejala itu harus diperhitungkan seluruhnya.
Gejala maupun tanda maupun apa pun hasil pemeriksaan yang kita peroleh.
Itu kita perhitungkan seluruhnya.
Nah, pada kasus ini kalau kita perhitungkan seluruhnya.
Maka onset yang begitu cepat.
Itu jarang kita bisa temukan pada kematian-kematian yang bukan ini.
Kalau terutama racun tadi.
Itu sangat spesifik pada racun yang sangat hebat.
Tentu pada penyakit bisa juga seperti itu ya.
Tetapi gejalanya tidak seperti yang ini tadi.
Gejalanya ada pada orang ini kan beberapa hal itu sesuai sekali dengan keracunan CN-nya tadi.
Jadi tapi kalau kita mengatakan bahwa ada gejala tadi.
Ada sakit kepala, merasakan itu tadi tidak bagus.
Kemudian perutnya sakit.
Kemudian kehilangan kesadaran.
Dan kemudian terakhir koma dan kemudian meninggal.
Ini adalah deretan yang juga sesuai sama dengan deretan pada orang keracunan CN.
Nah, kemudian ditemukan CN di dalam isi lambung.
Maka itu bisa diurutkan seolah olah kita mengatakan ini sesuai dengan itu tadi.
Setelah itu dikaitkan semua dan nyatanya memang ada korban.
Ini kita tidak mencari siapa yang melakukan ya.
Tidak. Tetapi bukan di situ kita pertanyaannya.
Tetapi apakah korban itu sebenarnya meninggal karena ada racun di kopi yang barusan diminum tadi?
Itu pertanyaan yang perlu saudara jawab secara tegas.
Itu jawabannya adalah berarti ini sesuai dengan keracunan CN.
Yang diperoleh dari tadi.
Nah, ini yang sebetulnya yang bisa kita tegaskan itu tadi.
Tidak tegas saudara meninggal karena kena racun sianida.
Tidak yakin, Pak.
Kita harus mengatakan begini.
Sesuai dengan apa?
Dengan keracunan cyanida.
Dengan keracunan cyanida.
Ya, terlalu politis.
Di negara lain juga menggunakan hal yang sama.
Itu jawaban saudara ya.
Kita bisa lihat meninggalnya Pak Munir.
Orang Belanda juga enggak menyebutnya sebagai sebab kematian adalah keracunan arsen.
Baik, coba kita bandingkan tadi.
Saudara katakan seseorang meninggal karena kesengat listrik.
Yang diteliti jantungnya.
Lah, kalau seperti korban ini sekarang meninggal.
Dari hasil penelitian adalah karena sianida.
Karena memang nyata praktek baru minum kopi.
Yang perlu diteliti, diperiksa apanya?
Untuk mengetahui lebih tuntas bahwa itu adalah disebabkan oleh racun sianida.
Sebetulnya tadi ada yang masih bisa kita kerjakan sebetulnya.
Yaitu kita melakukan pemeriksaan untuk mencari marker lain.
CN itu kan sebetulnya nanti akan dimetabolisme menjadi tiosianat. Ya.
Tiosianat ini harus kita cari.
Nah, tapi sebelum kita sampai ke sana, kita pastikan lebih dahulu.
Sudah memeriksa itu belum?
Nah, dalam hal ini sudah diperiksa belum?
Saya nggak tahu, Pak.
Nah, ini masih teoritis.
Ya, bukan teoris.
Ya, masih pertanyaan.
Jawaban saudara itu.
Jadi belum jawaban.
Ya, karena kita tidak mungkin.
Kita berdasarkan fakta.
Faktanya seperti apa itu fakta itu?
Kalau faktanya itu iya.
Sudah dilakukan pemeriksaan.
Kita tanya metodenya seperti apa.
Dan memang menuju ke situ enggak?
Kalau enggak maka berarti sudah tadi.
Tapi kalau sudah berarti sudah nggak ada.
Jadi ini penelitian.
Terhadap meninggalnya korban ini.
Masih belum tuntas.
Itu disebabkan karena racun sianida?
Bukan, harus ditanya dulu.
Kalau toksikologi sudah mengatakan sudah diperiksa, selesai.
Kami sudah memeriksanya.
Menurut ahli-ahli tersebut.
Menyatakan pada prinsipnya adalah.
Meninggal karena sianida.
Bukan, sudah diperiksa enggak?
Sudah diperiksa apanya?
Ini urusan jaksa itu, sudah diperiksa.
Jadi begitu jawaban saudara ya.
Baik, kemudian terkait pertanyaan.
Hakim tadi.
Setelah sianida masuk ke dalam lambung.
Masih bisa juga menguap.
Dan saudara juga tadi katakan itu ya.
Masih bisa menguap berupa gas.
Kalau begitu sianida yang masih.
Tersisa 0,2 ml.
Di lambung itu.
Apakah itu merupakan
Atau memang hanya itu yang masuk?
Atau sebelumnya memang sudah lebih dari situ?
Hanya karena sudah sempat 5 hari.
Nah, terjadi penguapan.
Logikanya itu tentu sesar.
Karena ada waktu yang begitu panjang.
Ada perusakan oleh formalin.
Ada reaksi dengan HCl.
Dan itu adalah sisanya.
Kalau begitu kenapa masih
Ada sisa itu di sana.
Sementara formalin sudah masuk ke dalam tubuh.
Formalin lewatnya bukan lewat lambung, Pak.
Oh, itu lewat mengalir darah ya?
Apakah bebas seseorang ya?
Mendapatkan racun sianida.
Biasanya orang yang menggunakan sianida itu.
Orang kebanyakan atau orang-orang tertentu saja?
Dan untuk apa itu digunakan?
Banyak digunakan untuk.
Tambang emas, tambang perak.
Dan juga digunakan beberapa percetakan atau fotografi juga dipakai.
Orang memang bisa membeli itu.
Tapi apakah harus dapat surat keterangan dokter misalnya atau izin?
Enggak, enggak ada.
Oh, tidak perlu.
Jawaban saudara dengan.
Ahli sebelumnya harus dapat izin keterangan dokter.
Saya menjadi dokter 30 tahun tidak pernah mengeluarkan surat untuk orang mau beli cyanid.
Kalau begitu perlu koordinasi.
Yang ada, Pak, kita harus bedakan antara sianida yang dipakai sebagai bahan laboratorium.
Yang itu memang kita gunakan untuk tujuan laboratorium tertentu.
Dan itu murni cyanidanya dan itu memang harus beli dari perusahaan-perusahaan tertentu, supplier itu.
Dan itu menggunakan ada suratnya tadi.
Oh, darinya dari perusahaan apa?
Sorry, institusi yang akan membeli ini laboratoriumnya tadi.
Jadi bebas orang mendapatkan itu?
Karena institusi itu harus institusi laboratorium yang.
Bagus. Kalau yang anu ya, yang murni untuk digunakan untuk laboratorium.